Kita langsung beralih ke informasi luar negeri.
Pada Selasa pagi waktu setempat, Korea Utara meluncurkan rudal melintasi langit Hokkaido, Jepang.
Indonesia mengecam keras peluncuran rudal oleh Korea Utara tersebut.
Peluncuran rudal ini dinilai meningkatkan ketegangan di semenanjung Korea dan juga kawasan Asia Timur.
Sehingga berdampak negatif pada stabilitas keamanan di kawasan.
Adapun Indonesia dan Korea Utara masih memiliki hubungan diplomatik yang baik.
Hanya saja Kementerian Luar Negeri belum berencana memanggil Duta Besar Korea Utara untuk Indonesia untuk membahas peristiwa ini.
Sebelumnya pemerintah Korea Utara sempat mengancam akan menyerang Guam yang merupakan negara koloni Amerika Serikat di Samudra Pasifik.
Kita melihatnya seperti ini, bahwa hubungan diplomatik dan komunikasi masih penting, cukup penting untuk bisa menyelesaikan suatu masalah.
Oleh karena itu, tanpa adanya komunikasi, tanpa ada hubungan.
Akan sulit kita bisa mengadres masalah yang ada.
Karena itu tentunya hubungan ini masih akan kita teruskan, kita pertahankan.
Kan sudah lewat ya kejadiannya, jadi kita nggak bisa menghimbau.
Tapi tentunya di mana pun WNI kita ada, tentunya pemerintah akan selalu meminta agar mereka berhati-hati.
Dan juga mengikuti aturan arahan dari pemerintah setempat.